Dominasi rasa asam didapat dari belimbing wuluh.
Saling serang debat cawapres dongkrak elektabilitas.
Kalau kita sih nggak ada tanggapan lain selain sukacita ya kalau ada orang menjalin silaturahmi ya.
Sampai 30% itu juga besar juga sih ya.
Medsos yang paling sedikit dampaknya.
Tapi bisa Menhan, bisa Menko Polhukam.
Nama-nama kue dari A sampai Z semuanya bisa ditemukan di pasar ini.
Oleh anggota Dewan Komisioner OJK ya.
Bagaimana kita bisa menjamin ruang yang terang itu, Bang Adi?
Naiknya peningkatan itu merupakan alarm bahwa sesuatu telah terjadi.
Kalau ternyata dibukakan ke publik presiden itu tahu semua informasi, nggak ada masalah.
Jadi kalau kita bicara stunting, langkah yang paling efektif itu adalah pencegahan.
Jadi artinya tidak ada santai-santai ketika ingin mengejar jadwal transportasi umum di situ gitu.
Nah, oleh berdasarkan itulah.
Maksudnya udah 5 jam lebih lari masih ada energi buat senam.
Megabox Internasional dan Eratama Megasurya juga tak kalah mencengangkan.
Karena butuh ada Anda nggak mau ada pembelaan ya?
Tapi kalau kita melihat daerah sekitar outlet ini, kita bisa melihat lempengan-lempengan.